Lo udah punya pacar, Mon?
Gak boleh ada yang bernasib lebih baik dari Dinda.
You know, apalagi untuk urusan romantis.
Evelyn, tapi ini tuh masalah hati.
Jadi gitu aja jalan.
Yaudah, kalau gitu gue laporin ke Dinda.
Kalau lo udah punya pacar.
jangan jangan jangan
Aduh, yaudah deh.
Ini tasnya Nathan.
Ke mana tuh bocah?
Ya nggak mungkin cabut kan?
Siapa tahu penting.
Dia sangka lo Nathan kok.
Lu berdua ngapain?
Cuman bersihin doang kok.
Kasihan tas lo tuh udah aduh, debu-debu gini nih.
Tuh, dari atas. Dari
Atas debunya.
Tumben lo berdua baik.
Kita berdua baik dibilang modus.
Padahal dia tahu kita ini anak baik.
Sopan, rajin menabung, dan tidak sombong.
Yaelah,
Dari mana sih?
Lo mau balik bareng?
Tumben banget lu betah di sekolah.
Gue masih ada urusan.
Udah duluan aja sana.
Dulu, Nek.
Yaudah, gue duluan ya.
Setiap unit kegiatan OSIS harus bisa bertanggung jawab terhadap laporannya masing-masing.
Dan harus bisa membuat proposalnya masing-masing per unit sebelum diajukan kepada saya.
Ada yang ingin bertanya?
Dana OSIS tahun ini subsidinya akan dikurangi, Kak.
Sementara kegiatan baru uang kasnya masih nol, Kak. Gimana, Kak?
Iya, jadi kita emang akan mengeluarkan dana awal, tapi ya nominalnya tidak akan besar.
Karena pada dasarnya kita semua lagi mengalami kondisi yang sama.
Insinuasi dia aja.
Saya harap teman-teman di sini bisa menerima pendapat saya dengan baik.
Jadi menurut saya.
Langkah awal yang sebaiknya kita lakukan adalah kita perlu mengaktifkan kembali rasa kepedulian siswa terhadap kegiatan OSIS di lingkungan sekolah ini.
Nah, hal itu bisa dilakukan dengan cara membuka kotak peduli.
Jadi setiap siswa di sekolah ini bisa menyumbang berapapun jumlah yang mereka mau.
Lalu untuk kegiatan OSIS itu sendiri, kita bisa membuka yang namanya kotak saran.
Lalu kalau misalkan membahas soal dana, menurut saya sebaiknya anggaran dana tak terduganya diperbesar lagi, Kak.
Soalnya berdasarkan pengalaman saya mengurus OSIS di sekolah yang dulu.
Kadang banyak sekali biaya-biaya ataupun anggaran-anggaran yang tak terduga.
Nah, untuk mengantisipasi adanya pemakaian uang pribadi ataupun kekurangan dana,
Sebaiknya sekalian kita perbesar saja anggaran dana pribadinya.
Kalaupun ada kelebihan-kelebihan, itu semua bisa dipertanggungjawabkan kok.
Jadi, uang dari siswa akan kembali lagi kepada siswa melalui hadiah dari lomba-lomba sederhana.
Yang diselenggarakan dari setiap unit OSIS.
Dan hal itu juga bisa sekaligus menjadi ajang prestasi dan juga promosi dari setiap unit kegiatan OSIS. Setuju, setuju ya. Oke. Setuju. Boleh. Oke.
Masukannya diterima. Terima kasih ya.

1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5.
Salah deh, Din, gerakannya.
Pantesan.
Gak konsen.
Sini deh. Tuh.
See, dia tuh suka tau sama gue sebenarnya.
Cuma dia jaim aja sama gue selama ini.
Emang bener gitu Nata nungguin lo di sini?
Oke, kebetulan gue juga haus kok. Sebentar ya.
Thank you juga ya.
Ya buat lo lah, Nat.
Lo dari tadi di sini nungguin gue kan?
Lo udah punya pacar, Mon?
Jangan bilang-bilangnya sama Dinda ya.
Kalau Dinda jomblo, kita juga harus jomblo.
Gak boleh ada yang bernasib lebih baik dari Dinda.
You know, apalagi untuk urusan romantis.
Tapi ini tuh masalah hati.
Jadi gitu aja jalan.
Kalau gitu gue laporin ke Dinda.
Kalau lo udah punya pacar.
Jangan, jangan, jangan.
Kalau lo berani bilang.
Akhirnya lo keluar juga.
Lo beneran nungguin gue?
Gue kan selalu benar.
Saya tadi senang banget loh sama pemikiran kamu.
Saya harap kamu bisa lebih memberikan kontribusi lagi buat OSIS.
Lu mau ke mana, Sal?
Kok lo main lari gitu aja sih?
Nat, gak usah pegang-pegang.
Kok lo lari gitu aja sih?
Bukan kok, enggak.
Mau ke toko buku.
Bentar, bentar, bentar.
Lo tunggu sini.
Nih, lo pakai.
Gue antar lo ke toko buku ya.
Nggak usah deh, Nat.
Gue naik angkot aja gak apa-apa.
Bang.
ada yangitar dia
kok ada también
cukup baik anak anak dokter
tidak ada yangingat filesponsor saya
ini nathan gak bakal gue kasih ampun

Nafsu juga lu ya.
Udah nunggu di sini.
Gak berani muncul dia.
Lo yang pengecut.
Beraninya keroyokan.
Rese lu.
Lu mau patahin temen gue?
Polisi, bot, kabur, bot.
Apa enaknya sih naik angkot?
Udah tahu gerah.
Suka ngetem lagi.
Mending juga naik motor.
Soalnya lebih aman.
Kak, lo lebih baik naik motor aja, Gi.
Kan udah janji.
Gue akan nemenin lo.
Gue mau nebus kesalahan gue yang kemarin.
Karena lo udah buang-buang waktu lo.
Demi nungguin gue.
Nyebrang pakai mata.
Membawa.
Sampai jumpa.